Kembali bersama saya Isan Prabawa dari Bank Indonesia.
Dan saat ini saya sedang berada di Cafe Museum Bank Indonesia yang ada di Jakarta Kota.
Nah, bagi para sobat rupiah yang sudah tertarik untuk investasi,
Sudah hadir narasumber di tengah-tengah kita, yaitu Mbak Ribka Harum Haryono.
Tepatnya dari Departemen Pengembangan Pasar Keuangan.
Yang akan berbagi tips seputar investasi.
Pada Mbak Rifka, kami undang ke atas panggung.
Terima kasih ya Mbak telah di tanah kita.
Mbak Ribka, di sini para sobat rupiah.
Nah, tapi mungkin boleh dijelaskan terlebih dahulu.
Apa saja instrumen keuangan yang ada di Indonesia, Mbak?
Sebenarnya kalau instrumen tuh banyak banget ya.
Kan jadi dari instrumen yang paling simple nih.
Seperti kayak misalnya kalau di bank ada kayak deposito gitu.
Terus kalau misalnya di pasar modal ada kayak obligasi, saham, di situ.
Terus ada nanti yang lebih tinggi lagi, produk derivatif.
Terus mungkin yang lebih tinggi lagi ada structure board.
Untuk awalnya kita ini ya, yang apa, singkong yang simpel-simpel aja. Simpel.
Biar nggak terlalu nanti yang pemula ini takut.
Mungkin boleh jelaskan Mbak, kira-kira kalau sekarang ini apa sih yang paling populer digunakan oleh Sobat Rupiah?
Terutama yang masih muda-muda nih Mbak dalam rangka investasi.
Tadi kalau yang terakhir kita melihat itu ada istilahnya apa ya?
Teman-teman muda itu berinvestasi di surat berharga negara.
Jadi kan SBN yang dikeluarkan oleh pemerintah ini sudah dikeluarkan melalui platform-platform digital nih.
Nah, berdasarkan data terkini itu, investor yang terbanyak adalah orang anak-anak muda.
Mbak Ribka, mungkin Sobat Rupiah ini banyak yang berinvestasi dengan tujuan masing-masing ya.
Beragam, ada yang mungkin lebih prefer investasi jangka pendek, namun returnnya mungkin juga volatile dan seterusnya.
Ada yang prefer jangka panjang gitu kan, sehingga butuh berbagai instrumen.
Nah, sebenarnya bagaimana sih Mbak upaya Bank Indonesia dalam rangka mendorong pendalaman pasar keuangan?
Jadi kalau dari Bank Indonesia, terutama dari departemen saya yang di pengembangan pasar keuangan itu.
Kita sebenarnya nggak hanya fokus ke pengembangan satu sisi ya.
Jadi kita memperhatikan seluruh ekosistem dari pasar keuangan itu.
Jadi kita fokus kita itu ada empat, yaitu ada dari produk, pengembangan produk, dari pricing.
Jadi pasar dari orang yang ada di pasar dan infrastrukturnya.
Jadi kayak infrastruktur tuh kayak ada BI, BI-FAST.
BI-FAST itu juga mendukung lah, menyokong untuk biar transaksi di pasar keuangan ini menjadi lebih cepat.
Terus kayak misalnya pasar, jadi kita juga istilahnya apa ya, tektokan ya.
Tektokan sama teman-teman yang ada di pasar gitu kira-kira.
Apa yang mereka hadapi, apa yang perlu ditingkatkan seperti itu.
Terus ada kalau dari produk pasti ya kayak mungkin ada instrumen-instrumen baru yang terus kita kembangkan.
Kita terus berkaca dengan ada pasar-pasar di global lainnya.
Jadi kita melihat, oh kira-kira trennya apa yang bisa dikembangkan di sini.
Seperti itu pricing kan jelas biar gimana pasar itu lebih efisien dan lebih menarik lah.
Baik, buat tadi ada people, pricing, dan pasar ya.
Nah, bicara mengenai pasar, Mbak, tentu Sobat Rupiah ingin berinvestasi dengan tenang ya, dengan aman dan nyaman gitu kan.
Ya, tentu juga dibutuhkan suatu sistem keuangan yang stabil ya, Mbak.
Nah, bagaimana cara Bank Indonesia untuk menjaga kestabilitasan pasar keuangan di Indonesia?
Jadi kalau di Bank Indonesia sendiri kita kan
Sebenarnya Bank Indonesia itu selalu hadir.
Hadir di pasar gitu kan, selalu hadir di pasar.
Jadi kita memastikan memang likuiditas di pasar itu terjaga.
Antara kita akan mensuplai, menambah supply atau mengurangi supply, yaitu tergantung dengan.
Kondisi pasar yang kita lihat. Sebenarnya itu.
Tapi kita memastikan bahwa di pasar itu tingkat volatilitasnya itu tidak tinggi gitu.
Tidak menjaga di satu ini tertentu, tapi voluntary.
Nah Mbak, dengan pasar yang sudah sedemikian baik, kemudian ada berbagai macam produk yang bisa kita pilih ya Mbak.
Nah, tentu di Indonesia ini masih banyak orang yang mungkin belum mengetahui bagaimana cara mengatur keuangan.
Cara berinvestasi yang baik, sehingga butuh yang namanya literasi keuangan.
Nah, bagaimana peran Bank Indonesia dalam mendorong generasi muda sehingga memiliki literasi keuangan yang baik dan dapat berkontribusi positif bagi pembangunan Indonesia? Itu seperti apa,
Jadi kita tiap tahun tuh ada namanya kegiatan tuh Like It.
Like It itu literasi keuangan, like literasi keuangan Indonesia terdepan ya.
Jadi itu memang fokus kita adalah memberikan literasi terkait investasi gitu.
Karena kan secara demografik Indonesia ini paling besar adalah generasi muda gitu. Generasi muda.
Jadi dari data investor individu sendiri itu 80% tuh di umurnya di bawah 40 tahun sekarang. 60%
Jadi kan ini ya, penggerak Ini anak muda. Jadi penggerak investasi anak muda ya.
Muda. Makanya itu kita ada program khusus yang literasi untuk anak-anak.
Baik Mas, sebagai penutup, apa Mbak kira-kira tips untuk berinvestasi bagi para sobat rupiah yang berusia muda ini Mbak?
Ini memang yang harus diperhatikan nih sama teman-teman ya, terutama yang mau investasi.
Jadi nggak perlu nanya kanan kiri mana sih produk yang lebih bagus, apa lebih cocok untuk diri sendiri.
Karena semua itu tergantung dengan kebutuhan masing-masing.
Jadi memang kita itu harus menetapkan dulu tujuan investasi kita itu apa sih?
Apakah mau untuk ngumpulin DP untuk rumah.
Kita tentukan itu, nanti itu kita bisa memperkirakan resiko apa yang bisa kita ambil.
Nah, dari situ kita bisa menyusun kira-kira produk apa aja nih yang bisa kita ambil.
Terus jadi kan kalau anak-anak muda mungkin sekarang banyak yang apa ya istilahnya tergoda untuk.
Tergoda untuk misalnya ikut kayak Bitcoin atau apa gitu. Oh, iya. Itu kan.
Sebenarnya bisa aja, tapi itu harus dipahami juga ada tingkat resiko lah yang harus dihadapi ya.
Kalau memang kita melihat return, sisi baliknya itu ada resikonya.
Jadi apakah kamu dengan mengharapkan return itu, apakah kalian siap gitu?
Makanya itu untuk meng-spread apanya.
Menekan resiko biasanya mereka.
Jadi istilahnya beli produknya itu nggak satu macam.
Kita mulainya biasanya kecil-kecil dulu aja gitu.
Gak usah membebani diri sendiri.
benar gitu kan memang kalau waktu terlalu tahu tuh anak muda nih kan mungkin tingkat pendapatannya belum besar
Terutama untuk anak muda nih kan mungkin tingkat pendapatannya belum besar.
Ya dimulai sesuai dengan kemampuan aja gitu. Yes.
Dan yang terakhir dan paling penting adalah yang penting konsisten.
Kami mengundang audiens yang hadir di sini untuk mengajukan pertanyaan.
Atas kesempatannya. Perkenalkan, saya Akbar dari UI.
Bagaimana sih dari kita itu untuk bisa memaksimalkan
Keputusan yang harus kita ambil mengingat telah dilakukannya analisa teknikal dan juga fundamental.
Untuk meminimalisir risiko yang kita hadapi.
Ya, kalau technical ini kan memang biasanya ngelihat ini ya, volatilitas dari apa ya, produk itulah ya.
Jadi kamu ngelihat rasio-rasio dari produk itu.
Sebenarnya tidak ada hal yang salah dan benar sih.
Tapi kalau terkait investasi ya.
Ini kata kunci untuk investasi adalah sebenarnya kita melakukan investasi itu sejatinya harusnya dalam jangka panjang.
Tempo durasi kita memegang investasi itu sangat mempengaruhi tingkat return.
Tingkat return yang bisa kita dapatkan.
Kalaupun kalau kita istilahnya ingin apa istilahnya.
Jadi keluar masuk ya, jangka pendek keluar masuk ke trader. Jangka pendek ya, Bang. Trader mungkin.
Itu sudah resiko, memang ada potensi upside,
Potensi return yang lebih tinggi yang bisa kalian dapat.
Tapi sebenarnya resiko yang kalian hadapi juga lebih Lebih besar.
Jadi itu semua kembali lagi ke tips yang nomor 1.
Kalian tujuannya mau investasi atau mau trading itu beda.
Strategi yang ditetapkan itu biasanya beda.
Kalau fundamental mungkin akan lebih cocok kalau kita misalnya untuk jangka panjang.
Kalau tadi ngomongnya technical ya, itu biasanya orang trader nih yang ngomong
Wah, ini sudah lagi ini kita waktunya masuk.
Baik Sobat Rupiah, itulah tadi bincang-bincang mengenai investasi sedari dini.
Dan ingat kata Mbak Ribka tadi, kalau investasi jangan hanya tergoda oleh return yang tinggi saja.
Anda juga harus pertimbangkan resiko yang juga ada di balik investasi tersebut.
Bicara edisi 101 akan.
Di dalamnya mengupas artikel mengenai mengawali investasi.
Selain itu juga ada artikel menarik lainnya, yaitu Warisan Budaya Menjadi Karya, rekomendasi kuliner, dan juga rekomendasi berbagai tempat healing.
Silakan download majalah Bicara melalui scan QR code yang tampil di layar video berikut.
Dan juga melalui klik link yang ada di deskripsi video YouTube ini.
Demikian, terima kasih telah menyaksikan acara ini.
Dan Sobat Rupiah, kami undur diri.